Ke informasi berikutnya, Pekan Nasional Petani dan Nelayan atau Penastani ke-16 tahun 2022.
Akan berlangsung di Padang, Sumatera Barat 10 hingga 15 Juni mendatang.
Kementerian Pertanian menyebut Penas tahun ini menjadi bagian strategi.
Supaya menjaga ketahanan pangan nasional di tengah ancaman krisis pangan.
Penastani tidak sekedar pameran semata.
Melainkan juga memperlihatkan berbagai teknologi ilmu pengetahuan baru.
Dan mengangkat kearifan lokal dalam menghadap perubahan iklim.
Dampak fenomena iklim El Nino berpotensi memberi ancaman kekeringan yang cukup parah terhadap pertanian.
Selain iklim yang cukup ekstrim, ketegangan politik yang terjadi di berbagai belahan dunia.
Ikut memberi tantangan besar terhadap pembangunan sektor pertanian dan ketahanan pangan negara.
Penastani diharapkan menjadi bagian strategis dalam menjaga ketahanan pangan nasional.
Pertemuan para petani dan nelayan seluruh Indonesia itu akan berlangsung di Kota Padang, Sumatera Barat.
Hingga 15 Juni mendatang.
Presiden Joko Widodo direncanakan hadir dan membuka kegiatan yang dipusatkan di lapangan udara Sutan Syahrir Padang tersebut.
Selasa pagi, Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo memantau kesiapan pelaksanaan dan lokasi kegiatan tersebut.
Menteri Yasin Limpo menjamin Penastani tidak hanya sekedar pameran semata.
Melainkan juga akan diperlihatkan berbagai teknologi ilmu pengetahuan baru.
Dan mengangkat kearifan lokal dalam menghadapi perubahan iklim.
Juga akan ada business matching di mana akan dipertemukan antara produsen dengan konsumen.
Saya kira apa yang dilakukan di Penas 16 ini oleh Kerukunan Kontak Tani Nasional kita, ketuanya ada hebat banget.
Ini adalah bagian-bagian untuk mengkonsolidasi kekuatan dan potensi pertanian.
Konsolidasi potensi dan kekuatan pertanian.
Di dalam menjaga.
Ketahanan pangan nasional kita.
Dibanding pelaksanaan tahun-tahun sebelumnya, Penestani ke-16 memiliki spesifikasi.
Logo pena Sumatera Barat ini agak spesifik.
Biasanya kalau di Kaltim kemarin pesut, di Malang apel, kemudian di Aceh kubah.
Tapi Sumatera Barat ada ikannya, ada ternaknya, ada rumah gadang.
Ciri khas kenyamanan orang Sumatera.
Barat ada perkebunan. Ini yang menjadi pilihan teman-teman dulu kenapa memilih Sumatera Barat sebagai tuan rumah.
Sebagai tuan rumah perhelatan Penas untuk pertama kalinya, pemerintah Provinsi Sumatera Barat menyatakan kesiapannya.
Ini menghadirkan hal yang berbeda dengan yang sebelumnya.
Dan bahkan ini juga kita akan menjadi momen bagi kita untuk bagaimana penglibatan milenial untuk petani itu.
Makanya kita menghadirkan smart farming.
Dan kemudian juga beberapa punya teknologi yang terbaru baik di Indonesia ataupun juga di masing-masing provinsi.
Termasuk di Sumatera Barat.
Yang terakhir akan kita hadirkan nanti adalah kaitan dengan peternakan.
Penas Tani Nelayan 2023 akan dihadiri petani dan nelayan dari seluruh Indonesia, termasuk gubernur, bupati, dan wali kota.
Diperkirakan kehadiran peserta mencapai 20.000 hingga 40.000 orang.
Penastani Nelayan merupakan forum pertemuan yang telah berlangsung sejak
Dan menjadi bagian yang strategis dalam upaya membangun kesepahaman di antara berbagai pemangku kepentingan sektor pertanian maupun perikanan.